Sementara itu dari Partai Golkar, Wakil Koordinator Bidang Pratama Partai Golkar Bambang Soesatyo
Angkat bicara mengenai pencalonan anak dan menantu Jokowi di Pilkada 2020 mendatang.
Bamsoet berpandangan Gibran dan Bobby sebagai warga negara memiliki hak demokrasi.
Dan keputusan akhir ada di tangan rakyat.
Partai Golkar menganggap bahwa Gibran Rakabuming dan Bobi Nasution.
Memiliki hak sebagai warga negara untuk mencalonkan diri.
Tidak hanya sebagai kepala daerah, bahkan menjadi Presiden Republik Indonesia.
Bambang Soesatyo mengimbau masyarakat untuk tidak terpengaruh pada hasil survei median.
Yang menunjukkan posisi Gibran berada di urutan kedua karena dapat berubah sewaktu-waktu.
Pemerintah maupun ya, menurut saya tiap warga negara kalau kita mengacu pada Undang-Undang Dasar 1945 berhak, siapa pun dia, anak siapa, berhak melakukan menjalankan hak-hak politik.
Termasuk juga mengajukan diri sebagai calon bupati, wali kota, gubernur, bahkan mungkin presiden.
Semua orang berhak. Jadi kebetulan saja Gibran anak Pak Jokowi.
Kalau bukan joget juga semua berhak, tidak ramai orang. Nah,
Artinya apa? Artinya yang disampaikan adalah bahwa apa yang dilakukan oleh Gibran.
Adalah dia menjalankan hak-haknya sebagai warga negara untuk mengabdi kepada daerahnya.
Menjadi calon kepala daerah.